Hitung mundur boleh. Hitung sama-sama kita hitung.
Pemerintah telah mengumumkan kenaikan batas harga tertinggi penjualan mobil low cost green car atau LCGC.
Dalam acara pembukaan pameran otomotif Gaikindo Jakarta Auto Week Jumat 10 Maret 2024,
Menteri Perindustrian Agus Gumiwang menyatakan bahwa ceiling price atau batas tertinggi
Untuk kendaraan terjangkau ramah lingkungan tersebut telah ditetapkan dan diberlakukan.
Sebesar 5% atau minimal 6,75 juta rupiah untuk varian terendah dari sejumlah produk LCGC yang ada.
Hal ini membuat LCGC dari Daihatsu Ayla akan dijual dengan harga terendah 115 jutaan.
Rupiah. Kenaikan CGC 5% gimana Pak?
Udah segera ditandatangan, itu harus jalan tuh, karena sudah lama.
Agus menyebut kenaikan batas harga LCGC ditetapkan dengan alasan adanya faktor ekonomi.
Seperti kenaikan bahan baku pembuatan kendaraan, ongkos produksi hingga biaya logistik.
Sementara itu, dua brand otomotif yang saat ini masih menjual produk LCGC seperti Toyota dan Honda.
Merespon positif aturan baru dari pemerintah tersebut meski masing-masing memiliki kebijakan perubahan harga yang berbeda.
Jadi kita menghargai bahwa pemerintah memberikan opportunity untuk kita menaikkan harga.
Tapi tidak semerta-merta kita menaikkan harga sekedar mencari untung lah, kira-kira seperti itu.
Tapi melihat juga bagaimana dari sisi
Kebutuhan pasar atau konsumen Indonesia juga.
Udah ada kenaikannya udah ada.
Sudah ada kenaikan dan sudah disesuaikan.
Dan tadi saya juga lapor ke Pak Menko dan Pak Menteri bahwa harganya pun masih kompetitif.
Starting price dari Toyota Agya masih di angka 160 jutaan.
Kalia belum ada kenaikan saat ini.
Jadi baru Agya. Jadi Calya masih sama.
Pemerintah juga pasti melihat ya kenaikan biaya produksi, kenaikan biaya logistik itu sangat tinggi sekali ya.
Dan tentunya ya kami akan mempertimbangkan ya kemungkinan kenaikan harga.
Atau setara dengan 186 ribu unit dibandingkan 2021 di angka 146 ribu unit. Lebih ganteng kayaknya yang baru ya.
Saat ini di pasar otomotif Indonesia hanya tersedia 5 tipe produk kendaraan LCGC.
Yang dijual oleh tiga brand otomotif, yakni Toyota, Daihatsu, dan Honda.
Sementara dua brand lain yang sebelumnya bertarung di kelas yang sama,
Yakni Datsun dan Suzuki, tak lagi menjual produk LCGC-nya.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.